Di kawasan tersebut bisa melintasi kawasan itu.
Dan tidak
Waktu dekat juga kan ada satu.
Iya, ada satu lagi yang tanggal 1 April.
Di mana ini Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno meninjau underpass atau jalan bawah tanah di Matraman, Jakarta Timur pada Kamis malam.
Dan rencananya underpass ini akan dilakukan uji coba pada 1 April nanti.
Semoga bisa mengurangi kemacetan yang selama ini.
Terjadi di Jakarta Katanya bisa mengurangi sampai 30% loh kemacetan. Oh ya?
Tadi kita lihat masih berwarna merah, kita lihat ya.
Seperti apa perkembangannya sejauh ini?
Pada Kamis malam, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno meninjau persiapan underpass atau jalan bawah tanah di Matraman, Jakarta Timur.
Yang rencananya akan dilakukan uji coba pada tanggal 1 April mendatang.
Underpass Matraman ini merupakan yang pertama di Jakarta dengan jalur bercabang.
Dari arah Tambak terbagi dua, bisa menuju ke arah Pramuka dan ke arah Jatinegara.
Rencananya underpass ini akan difungsikan untuk kendaraan umum.
Sementara yang melintas di jalur atas dikhususkan.
Untuk bus Transjakarta.
Dengan beroperasinya underpass ini, diharapkan dapat mengurai kemacetan yang terjadi di wilayah Matraman sebesar 25 hingga 30%.
Kawan-kawan Bina Marga akan insya Allah 1 April diuji coba.
Kita tadi sudah mengecek kesiapannya.
Ini salah satu juga pusat kemacetan di ibu kota.
Insya Allah kita perkirakan antara 20 sampai 30%.
Dari kemacetan bisa berkurang.
Mampang Kuningan sudah kemarin kita datang.
Di sini adalah kelihatan kita akan mengurangi di Matraman maupun juga di depan RSCM.
Sebelumnya, Underpass Lebak Bulus dan Mampang Kuningan sudah diresmikan dan difungsikan untuk umum.
Untuk mengurangi kemacetan di wilayah tersebut.
Fakih Haitami, Jakarta.